Pasar Muamalah murni mengikuti apa yang diterapkan di zaman Nabi dan di zaman Khulafaur Rasyidin tentang bagaimana pasar itu seharusnya.
Transaksi jual beli menggunakan dinar dan dirham di Depok, Jawa Barat menjadi viral dan diperbincangkan di media sosial.
Inilah lokasi jual beli yang menggunakan dinar dan dirham sebagai alat pembayaran.
Toko yang menjual madu ini adalah anggota komunitas yang bergabung dalam Bazar Muamalat.
Anto selaku pemilik toko mengklarifikasi, bazar muamalah memang ada dan berlangsung pada hari Minggu setiap 2 pekan sekali.
Pembayarannya tidak hanya menggunakan dinar dirham, tapi menerima sistem barter dan uang rupiah.
Satu dinar emas dirupiahkan menjadi 3,9 juta rupiah, sedangkan satu dinar perak 73.
kita tidak mau di
Bisa pakai rupiah. Bisa.
Berarti pembayaran nggak hanya pakai dinar dirham aja ya Pak ya?
Semuanya bisa, mau pakai apa pun boleh.
Nggak harus pakai dinas.
Bank Indonesia menegaskan bahwa rupiah adalah satu-satunya alat pembayaran yang sah di Indonesia.
Dan setiap transaksi yang mempunyai tujuan pembayaran di wilayah NKRI wajib menggunakan rupiah.
Terkait penggunaan dinar dan dirham di Depok, Jawa Barat.
Sebagai alat tukar, Bank Indonesia akan melakukan pendekatan persuasif dan mengedukasi warga.
Namun, bila transaksi dengan menggunakan alat pembayaran di luar rupiah ini menimbulkan keresahan.
Maka Bank Indonesia akan bekerja sama dengan kepolisian untuk bertindak tegas sesuai aturan yang berlaku.
Kalau ada transaksi yang menggunakan denominasi non rupiah, berarti dia melanggar pasal 21 Undang-Undang Mata Uang tersebut.
Dengan sanksi pidana yaitu kurungan paling lama 1 tahun.
Pidana denda paling banyak 200 juta rupiah.
Demikian juga kalau ada yang menolak untuk menerima rupiah yang dimaksudkan untuk pembayaran.
Juga dikenakan sanksi pidana.
Diatur di pasal 33 undang-undang yang sama.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia mengajak masyarakat agar tidak menjadikan dinar dan dirham sebagai alat pembayaran.
Menggantikan rupiah di Indonesia.
Sejatinya, mematuhi aturan pemerintah pada prinsipnya sama dengan menjalankan syariah.
Nah, jual beli emas itu karena dia bukan mata uang lagi.
Nah, sekarang kalau mau dijadikan mata uang, ya nanti bertentangan dengan hukum di Indonesia.
Nah, kan ada apa dalilnya?
Taat kepada Allah dan takut kepada taat kepada ulil amri, pada pemerintah.
Jadi kita tidak menggunakan mata uang lain karena kita taat pada pemerintah.
Dan itulah yang sesuai dengan syariah.
Namun MUI menilai penggunaan dinar dan dirham diperbolehkan.
Jika hanya dijadikan sebagai alat tukar untuk barter, bukan mata uang.
Liputan CNN Indonesia.